Upaya pemerintah pusat dalam menguatkan pemerintah daerah ditunjukkan dengan serius.
Dalam rapat kerja nasional Asosiasi Pemerintah Kota se-Indonesia atau APEKSI ke-14,
Yang berlangsung pada 3 hingga 5 Juli 2019.
Dukungan pemerintah pusat ke daerah tidak hanya pada tata kelola anggaran.
Dalam waktu tak lama, pemerintah pusat akan memberikan kesempatan.
Dan memfasilitasi kepala daerah untuk studi atau bersekolah ke luar negeri.
Hasil program studi ke luar negeri ini nantinya diharapkan bisa diterapkan.
Dan disesuaikan dengan daerah masing-masing.
Dalam prakteknya nanti, pengiriman kepala daerah ke luar negeri dilakukan secara bertahap.
Di mana setiap tahap terdiri atas 20 kepala daerah.
Yakni 10 bupati dan 10 wali kota.
Sementara waktu studi diperkirakan berlangsung selama 3 minggu.
Kepala daerah itu kami izinkan untuk berkunjung ke luar negeri.
Undangan-undangan luar negeri harus kita penuhi.
Supaya belajar apa yang didapat ilmu di luar harus dijabarkan di daerah.
Berpola pikir yang lebih komprehensif, integral.
Memandang sebuah kotanya yang dia pimpin harus melihat.
Secara global.
Kesempatan yang diberikan pemerintah pusat ini pun langsung disambut positif oleh kepala daerah.
Tak terkecuali para wali kota se-Indonesia.
Yang berharap program tersebut dapat segera direalisasikan.
Dan sangat menyambut baik karena apa?
Karena manakala kita belajar, kita akan mengetahui.
Kita akan memahami apa yang sudah kita alami.
Selama menjabat wali kota.
Di dalam pembelajaran itu kan akan mengetahui rumusan apa yang terbaik.
Proses apa yang harus kita lakukan? Contoh tadi.
Sementara masukan pemerintah pusat agar pemerintah daerah dapat memasukkan kaum disabilitas.
Untuk menjadi aparatur sipil negara juga diterima oleh para wali kota.
Pada saat mereka mempunyai kemampuan yang sama dalam hal pendidikan, pengetahuan.
Saya rasa nggak ada masalah.
Pasti penempatannya juga disesuaikan dengan.
Kemampuan yang bersangkutan.
Tapi intinya pada hari ini pun kita sudah mendorong.
Tidak hanya di non ASN kami.
Tapi juga ada di beberapa perusahaan swasta untuk bisa menerima kawan-kawan yang disabilitas.
Rakernas ke-14 APEKSI ditutup dengan menghasilkan beberapa rekomendasi soal pendanaan daerah.
Seperti dana alokasi khusus, dana alokasi umum, hingga dana kelurahan.
Salah satu poin yang dibahas yakni tentang petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis.
Yang mudah diterjemahkan oleh pemerintah daerah.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.